Sekarang kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 12.191 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 977.474 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 9.912 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 791.059 orang.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 211 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 27.664 jiwa.